Korupsi menjadi fokus para pejuang Komisi Anti Rasuah untuk dibasmi.
Namun dalam perjalanannya tidak sedikit teror yang dialami oleh para pegawai hingga pimpinan KPK.
Mulai dari diskriminalisasi, kemudian penyiraman air keras, hingga serangan di kediaman ketua KPK.
Dan berikut kami rangkum beberapa teror yang pernah dialami oleh pegawai KPK.
Ini dia rentetan teror di KPK.
Yang pertama adalah nama Novel Baswedan yang begitu hangat dibicarakan dalam beberapa bulan belakangan.
Beberapa tahun belakangan ini menjadi penyidik KPK sejak tahun 2000.
Di bawah pimpinan Taufikur Rahman Ruki waktu itu.
Kita ingat di awal 2012 kerap kali mengalami gangguan gangguan.
Kemudian saat ia menangani kasus-kasus besar khususnya mulai dari intimidasi, ada ditabrak lari, bahkan disiram air keras.
Kalau kita runut ke belakang ini awal November.
Awal 2012 maksud saya, Novel Baswedan waktu itu memimpin.
Penyelidikan kasus korupsi simulator SIM waktu itu.
Dan kemudian ini Novel harus memimpin penggeledahan terhadap mantan korsnya.
Hingga berujung pidana terhadap Inspektur Jenderal Joko Susilo.
Kemudian tidak lama setelah itu di bulan Oktober 2020.
Setelah memimpin penggeledahan di markas kepolisian.
Sejumlah polisi mendatangi gedung KPK untuk menjemput Novel.
Dan Novel ditetapkan sebagai tersangka pada waktu itu.
Dengan dugaan adalah sebagai pencuri sarang.
Burung walet di Lampung tahun 2004 silam ya.
Ini sebagai tersangka, kemudian 3 tahun setelahnya.
Setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Novel ditangkap di rumahnya karena dianggap tidak kooperatif.
Ini dalam memenuhi panggilan pemeriksaan ya.
Selanjutnya kita bergeser.
Novel juga terlibat dalam beberapa peristiwa kecelakaan.
Yang diduga merupakan.
Bagian dari intimidasi terhadap dirinya sebagai penyidik KPK.
Ini tahun 2011 sebelumnya Novel menangani kasus cek pelawat.
Dan Novel ini hampir menjadi korban tabrakan di sini.
Tapi waktu itu pelaku salah mengidentifikasi target.
Sehingga yang waktu itu jadi korban adalah.
Korbannya adalah pegawai KPK lainnya.
Jadi bukan Novel Baswedan tapi adalah Dwi Samayo.
Dwi Samayo yang waktu itu keluar dari gedung KPK.
Selang 10 menit setelah Novel.
Selanjutnya Juni 2020.
Kasus penanganan korupsi Bupati Buol ini ramai sekali.
Novel kemudian mendapatkan serangan.
Jadi motor yang dikendarai oleh Novel.
Waktu itu dianggap ditabrak oleh mobil yang mengawal Amran ya.
Jadi ringsek mobil tersebut.
Selanjutnya April
Ini usai menunaikan sholat subuh berjamaah di masjid dekat kediamannya.
Di kawasan Kelapa Gading.
Yang jadi perbincangan hangat di lini masa sebelah mata.
Novel disiram air keras.
Oleh dua orang yang waktu itu berboncengan.
Kemudian bagian mata kiri Novel ini rusak parah.
Tapi sampai saat ini belum ada titik terang siapa orang.
Atau siapa otak dibalik penyerangan tersebut.
Tahun 2011 dilansir dari cnnindonesia.com.
Arief Julian Miftah, penyidik KPK, menjadi ketua Satuan Tugas Kasus Rekening Gendut dari Perwira Polri.
Kemudian kediaman Arief ini juga diteror bom.
Ban mobilnya ditusuk.
Mobil bahkan diserang dengan cairan kimia.
Ya, itu dia.
Kita lihat beberapa tugas dari para pemimpin dan pegawai KPK rasanya beriringan dengan berbagai ancaman ya.
Padahal tujuannya adalah menegakkan keadilan dan juga kebenaran.
Rasanya sulit lepas dari hal-hal tersebut.